Tabrakan beruntun melibatkan 3 bus dan 1 minibus terjadi di jalur Ngawi Solo Selasa siang.
Akibat kejadian ini, belasan korban mengalami luka-luka dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Sementara sopir bus luka parah setelah tubuhnya terjepit bodi bus yang hancur.
Evakuasi sopir bus Eka, Dani Saputra, warga Boyolali, Jawa Tengah berlangsung dramatis.
Polisi dan sejumlah warga berusaha mengeluarkan tubuh Dhani yang terjepit bodi bus yang ringsek.
Dengan alat seadanya, warga membongkar satu persatu bagian kemudi bus yang menjepit Dani.
Setelah berusaha beberapa jam, warga berhasil mengevakuasi korban dan langsung dilarikan ke rumah sakit Dr. Widodo Ngawi.
Dhani merupakan sopir bus Eka yang mengalami tabrakan beruntun dengan dua bus lainnya.
Dan sebuah minibus di Jalan Raya Ngawi Solo, tepatnya di Dusun Soko, Kecamatan Kedung.
Ngawi, Selasa siang.
Kecelakaan ini bermula saat bus Mira jurusan Yogyakarta Surabaya.
Yang dikemudikan Adi Susilo, warga Kendal, Jawa Tengah.
Melaju kencang dari arah Solo, Jawa Tengah.
Sesampainya di lokasi kejadian, bus Mira hendak menyalip bus di depannya.
Namun bus Mira gagal menyalip dan justru bersenggolan dengan bus di depannya hingga oleng ke kanan.
Di saat bersamaan dari arah berlawanan melaju bus Eka hingga tabrakan pun tak terhindarkan.
saat tabrakan eka menemukan bus eka yang berlalu ke depannya
Dari arah barat melaju kencang bus PO Sumber Selamat.
Dan sebuah minibus yang dikemudikan Heri Effendi warga Malang hingga menabrak bus Mira.
Terkait kecelakaan ini, Kapolda Jatim Irjen Pol Mahfud Arifin menyatakan.
Polisi telah melakukan pengecekan lapangan ke lokasi kecelakaan.
Dan melakukan evaluasi terkait penyebab kecelakaan beruntun tersebut.
Apakah karena faktor kelalaian atau karena ugal-ugalan.
Apa penyebabnya nanti masih dievaluasi oleh Dirlantas saya.
Saya belum dapat laporan dari Dirlantas yang menuju ke arah TKP.
Mudah-mudahan nanti bisa ada kesimpulannya.
Apa kelalaian atau keugal-ugalan.
Dalam kecelakaan ini, belasan penumpang bus mengalami luka-luka.
Dan dirawat di RS Widodo Ngawi, termasuk penumpang minibus.
Yang diduga mengalami patah tulang tangan.